Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sedang asik bermain di tepian dapur, seorang bocah 5 tahun di Kota Bogor tertimpa tembok runtuh rumahnya.
Akibat luka parah di bagian kepala dan dada, bocah malang itu meninggal dunia saat dilarikan ke rumah sakit.
Muhammad Sendi, bocah berumur 5 tahun ini tewas tertimbun tembok dapur rumahnya yang runtuh di Kampung Marhabakti,
Kelurahan Kertamaya, Kecamatan Bogor Selatan, Kota Bogor, Senin siang.
Meski sempat ditangani petugas medis di rumah sakit, namun nyawa korban tak tertolong lantaran mengalami luka parah di bagian kepala dan dada.
Musibah itu terjadi saat korban bermain dengan kakak yang iseng menggoyang tiang tembok dapur.
Tak dinyana, tembok setinggi hampir 2 meter itu mendadak ambruk hingga menimbun tubuh korban.
Kejadiannya itu pas dia lagi main sama kakaknya ini yang namanya Alfa ini, si ini Muhammad Sandy ini.
Jadi katanya digoyang-goyang.
Si tembokan itu gitu hingga akhirnya niban roboh gitu nih.
Niban yang saya lihat itu yang jelas itu ada luka dalam gitu.
Dari pihak rumah sakit RSUD Ciawi itu menerangkan bahwa ada luka dalam yang harus diambil tindakan operasi gitu.
Sebelumnya, rumah keluarga korban diketahui sudah lama diajukan pemugaran oleh pengurus setempat.
Namun, lambannya proses birokrasi pemerintah Bogor membuat kondisi rumah diduga kian rapuh termakan waktu.
Muhammad Juanda, Bogor.